Dengan telah disahkannya Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2001 pada tanggal 15 Juli yang lalu.
Dan diundangkan tanggal 19. Bagi kami ini adalah kesempatan bagi semua pihak.
Baik di tingkat pusat, provinsi maupun kabupaten kota yang ada di Papua.
Untuk bersama-sama membangun otsus dengan nuansa yang lebih mengedepankan.
Tata kelola yang lebih transparan, kelembagaan yang betul-betul terbuka.
Dan lebih inti adalah itu memang memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi orang asli Papua.
Otsus harus memberikan manfaat bagi kesejahteraan orang asli Papua.